Kalau mau kamu berdoa, kamu minta dituangkan kesabaran dan juga dipalingkan hati kamu dari Boy.
Kamu ini. Gak apa-apa, sayang? Gak apa-apa, cuma kaget aja tiba-tiba kayak berasa ditodong.
Bu Devi malah ngebela musuh sih? Lagian siapa lagi tuh sama Bu Devi? Ah, Pak, mungkin aja pacar barunya Bu Devi. Itu Bu Devi kok malah ngedukung musuh, emang kenapa? Bu Devi.
Mungkin Ray Moraga itu pacar barunya Bu Devi. Wah, gawat nih. Kalau kayak gini, Bu Devi bisa ngerusak.
Konsentrasinya Bang Chandra.
Bang, jangan terpengaruh sama teriakan Bu Devi.
Alhamdulillah, Bu, semenjak iklan kami dibintangi oleh Clara dan Boy.
Itu tingkat penjualannya sangat meningkat.
Dan kena banget.
Iya, emang bener kok.
Si Boy dan Clara itu.
Emang pasangan yang serasi dan cocok banget.
Untuk iklan ini kan?
Jadi begini, Bu.
Untuk iklan selanjutnya, kami tetap meminta Clara dan Boy.
Untuk bintang iklannya. Bagaimana?
Gak mau nih.
Untuk sementara waktu ini saya belum bisa.
Membiarkan si Boy.
Untuk ikut foto.
Loh, kenapa, Bu? Ini kan kesempatan baik buat Boy.
Iya, bener, cocok.
Ini emang kesempatan bagus.
Ya, saya berharap.
Masih ada kesempatan kesempatan bagus lainnya.
Di kemudian hari. Cocok kan?
Soalnya gini alasannya.
Membiarkan si Boy ikut.
Dan saya kepengen si Boy itu konsentrasi.
Karena dia harus menghadapi UN.
Tapi kami tidak bisa memaksakan kehendak. Mudah-mudahan.
Bisa menjadi bintang iklan produk kami lagi.
Insya Allah ya.
Kami akan bicarakan dengan direktur utama kami lagi.
Ya, oke. Terima kasih banyak.
Saya tunggu kabar bagusnya.
Terima kasih ya Pak ya.
Emang ini adalah kesempatan bagus.
Dan ini adalah proyek besar.
Klien itu gak kecewa.
Karena Macan juga gak pengen ngecewain si Boy.
Macan ngelakuin ini semuanya.
Demi kebahagiaan Boy.
Kalau saya jadian, bisa dipukul-pukul saya sama Chandra.
Oh, gitu. Jadi gara-gara Pak Amir nggak jadian sama Bu Devi,
Pak Amir takut sama Chandra. Jadi saya pelarian dong.
Enggak, enggak. Itu kan kalau sekarang kan sama Bu Dona.
Beneran, awas lo.
Tetap mencari.
Atau Rey. Seharusnya kita.
Boy.
bang harus kuat bang
Habisin.
bang harus kuat bang
bang harus kuat bang
Gue
bang harus kuat bang
bang harus kuat bang
Kau
Kau
bang harus kuat bang
Aku
bang harus kuat bang
Satu, dua, tiga. Ayo, Bang. Ayo, Chandra, ayo.
Apaan sih? Kok gue kalah? Bang, ayo bangun, Bang.
Chandra. Fokus. Ayo bangun.
Bang. Bang, Chandra, bangun Chandra.
Harus kuat, Bang.
Abang harus bertahan ya.
Lo harus bisa.
Pasti gue kalahin dia.
Dan kalau
Musuh lu tuh hebat bener.
Ingat, lu mesti pepet dia.
Terus lu bebek.
Sikut lu.
Kita dulu pakai ATT. Pepet terus.
Siap.
Sampai jumpa.